Pertama-tama karena tidak berpikir panjang tentang kenapa kemarin menolak Pak Prabowo.
Dan kenapa kemarin mengambil posisi yang berbeda dengan Pak Prabowo.
Dan bagaimana sebenarnya mereka memformulasi gagasan perjuangan.
Dan pikiran-pikiran perjuangan yang mereka anggap berbeda.
Atau apakah hanya sekedar mau menempel pada keinginan figur-figur tertentu.
Yang kita nggak tahu dasar berpikirnya gitu.
Jadi menurut saya persoalan teman-teman PKS adalah persoalan dengan dirinya sendiri.
Yaitu tentang ketiadaan pikiran dan gagasan.
Sehingga melompat saja kepada gagasan lain.
Yang sederhananya adalah kekuasaan eksekutif harus dibagi.
Dan seolah-olah kekuasaan eksekutif itu adalah sumber daripada kemakmuran, pendapatan.
Sumber daya bagi partai, bisnis, perizinan, dan sebagainya.
Saya kira hal ini harus kita stop karena kita ingin menegakkan presidensialisme.
Yang dipimpin oleh seorang presiden yang dipilih oleh rakyat.